Suasana duka menyelimuti keluarga Nia Marlinda, warga negara Indonesia asal Bali.
Salah satu korban tewas akibat gempa di Turkiye. Perempuan 30 tahun tersebut ditemukan tak
Bernyawa di reruntuhan rumahnya bersama suami dan anaknya yang berusia 1 tahun 4 bulan. Kabar
Kematian Nia dan keluarga kecilnya membuat keluarga terpukul. Ditemui di kediaman orang.
Tuanya di Denpasar, Bali pada Kamis pagi. Sang ayah mengaku telah mengikhlaskan kepergian putri.
Keduanya bersama cucu dan menantunya. Saat mengetahui terjadi gempa dengan magnitudo 7,8.
Yang melanda Turkiye, sang ayah langsung berupaya menghubungi korban melalui saluran.
Telepon, namun tidak bisa terhubung. Tak berselang lama, keluarga mendapatkan kabar dari KBRI jika
Nia bersama suami dan anaknya ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Jadi anak saya ini, saya telepon tidak nyambung. Tidak nyambung, setelah itu HP itu apa?
WA-nya itu seketika hilang. Loh, kok bisa hilang? Saya cari-cari, kok bolak-balik, tidak ketemu-temu. Dan kemarin datang.
Lagi. Tapi jalan datang coba telepon, nggak nyambung. Waduh, pikiran saya udah meninggal anak saya.